Halo, selamat malam. Di tengah gelombang besar usulan Munaslub.
Arah politik Partai Golkar di Pilpres 2024 justru semakin mengerucut.
Pengurus daerah mengusulkan Golkar condong merapat ke koalisi Prabowo Subianto.
Namun Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto tetap membuka peluang Golkar untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Yang jelas dari Pulau Dewata, Bali, Golkar sudah menegaskan sikap tegak lurus bersama Presiden Jokowi di Pilpres 2024.
Arah politik Golkar, Prabowo atau Ganjar? Semua akan dijawab secara eksklusif oleh Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Dalam wawancara bersama saya, Rifana Pratiwi, dalam Political Show.
Golkar.
Arah politik Partai Golkar di Pilpres 2024 kian mengerucut.
Antara ke Prabowo Subianto atau Ganjar Pranowo.
Hal tersebut ditegaskan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Usai mengikuti rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo Rabu lalu.
Erlangga mengamini pernyataan politikus senior Golkar Yusuf Kala atau JK.
Yang menyatakan Golkar tidak akan mendukung Anies Baswedan dalam Pilpres 2024.
Golkar hanya mungkin mendukung Prabowo atau Ganjar.
Airlangga juga menanggapi soal tudingan JK bahwa Golkar selalu bergantung pada penguasa dalam menentukan arah dukungan.
Pak JK bilang bahwa Golkar terlalu bergantung sama penguasa.
Menurut Pak JK itu seperti apa?
Bapak seperti apa, Pak?
Golkar itu kan organisasi dan partai besar.
Tentu kita punya langkah-langkah sendiri.
Tunggu dari
Seperti apa yang dimaksud, Pak? Apa?
Seperti apa yang dimaksud?
Langkah chapter terakhir.
Sekarang udah masuk chapter terakhir.
Kata Pak JK katanya nggak mungkin ke Pak Anies, cuma ke Prabowo sama Pak Ganjar.
Itu seperti apa?
Itu sangat benar.
Yang pasti nggak mungkin aneh.
tidak mungkin ke anis
Menanggapi pernyataan Airlangga,
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengaku tahu.
Alasan Golkar tidak bisa mendukung Anies.
Surya Paloh mengaitkan kehadiran petinggi Golkar dalam acara apel siaga Nasdem di Gelora Bung Karno 16 Juli lalu.
Pernyataan Airlangga tidak mendukung Anies itu diucapkan setelah momentum tersebut.
Surya Paloh mengetahui pasti alasan Golkar tidak mendukung Anies.
Namun, dia enggan mengungkapkan alasan tersebut.
Lantas, Surya Paloh menyoroti ekspresi Airlangga pada saat menyatakan tidak bisa mendukung Anies.
Sambil berkelakar, Surya mengatakan kalau Airlangga menyatakan sikapnya itu sambil bergembira.
Maka dirinya mengaku salah persepsi.
Namun jika sikap Airlangga pada saat itu tidak gembira,
Maka sikap itu yang Surya Paloh pahami dengan hubungan baik dirinya dan Golkar selama ini.
Sebelumnya, baca pres Koalisi Perubahan Anies Baswedan menolak untuk merespon pernyataan Airlangga.
Arah politik di internal Golkar setidaknya tergambar dalam pertemuan seluruh ketua DPD Golkar se-Indonesia di Bali 30 Juli lalu.
Ketua DPD Golkar Kalimantan Barat Maman Abdurrahman mengungkapkan,
Pembicaraan informal antar ketua DPD tingkat 1 Golkar yang mengarahkan dukungan ke Prabowo.
Prabowo pada Pilpres 2024.
4.
Terkait mengenai dukungan kepada Pak Prabowo.
Itu diskusi internal, diskusi informal kita-kita sesama ketua DPD 1.
Nah, saya harus sampaikan apa adanya.
Karena ini kan aspirasi dari grassroots, aspirasi dari bawah.
Jadi sekarang ini kita harus berani sampaikan apa adanya aja.
Supaya nanti ini bisa dijadikan bahan pertimbangan ketua umum dalam mengambil keputusan.
Ketua DPD 1 Partai Golkar se-Indonesia yang hadir itu pun solid menolak usulan Munaslub.
Yang belakangan menggoyang kepemimpinan Airlangga.
Forum itu pun menyepakati Airlangga untuk menentukan capres-cawapres dan koalisi partai jelang pemilu 2024.
100% kami di sini menolak Munas.
Dalam forum itu, Doli juga menegaskan.
Golkar bersama dengan Presiden Joko Widodo dalam agenda Pilpres 2024.
Hal tersebut memunculkan spekulasi.
Bahwa dinamika Munaslub dan sikap Golkar yang cenderung mengarah ke Prabowo.
Terkait dengan cawe-cawe Jokowi pada Pilpres mendatang.
Namun, Jokowi sebelumnya membantah dirinya cawe-cawe dalam urusan internal Golkar.
Itu urusan internal Golkar.
Urusannya internal Golkar.
Tidak ada hubungannya dengan kita.
Di sisi lain, Partai Golkar juga disebut semakin mesra dengan PDIP.
Pasca pertemuan antara Puan Maharani dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto juga menyebut PDIP dan Golkar.
Juga telah membentuk tim daerah untuk membahas rencana kerjasama lebih lanjut.
dalam persiapan dan penjajakan pemilu 2024.
Lantas, akan ke mana arah politik Partai Beringin itu pada Pilpres mendatang, ke Prabowo atau ke Ganjar?
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim lipan cnn indonesia
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Kini saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia.
Tim Litbang CNN Indonesia telah merangkum perolehan statistik dari beberapa lembaga survei.
Terkait elektabilitas partai maupun arah dukungan pemilih partai terhadap calon presiden.
Seperti apa hasilnya?
Saya akan tunjukkan slide yang pertama dari lembaga survei Indikator.
Ini adalah elektabilitas partai politik ya.
Survei Indikator ini diselenggarakan periodenya.
Sampai 24 Juni 2023, sekitar 2 bulan yang lalu.
Perindo dan juga P.
Ada Hanura, Garuda, PBB, Umat, PSI, PKN, Buruh, Gelora.
Itu tadi elektabilitas partai politik versinya Indikator.
Kita lihat slide selanjutnya.
Ini periode 9 sampai 20 Juni 2019.
Tidak jauh berbeda tadi dari indikator politik sekitar 2 bulan yang lalu ya.
Ada dua partai yang belum memenuhi ambang batas parliamentary threshold ya.
Ada PAN dan juga P3.
Kita lihat slide selanjutnya.
Kalau kita lihat di sini jarak antara Prabowo dengan Ganjar itu masih masuk margin of error.
Jadi kita belum tahu.
Apakah mereka ini ada crossing di situ?
Next, kita lihat slide selanjutnya.
Ganjar versus Prabowo.
Ini versinya LSI Denny JA atau Lingkaran Survei Indonesia.
LSI Denny JA langsung memotret kalau kemudian Anies Baswedan tidak ikut ataupun tidak mendapatkan tiket.
Jadi cuma ada dua nama head to head antara Prabowo Subianto dengan Ganjar Pranowo.
Ada satu lagi?
Ada kecenderungan pemilih Golkar, surveinya LSI Denny JA periodenya 3 sampai 15 Juli 2022.
Sekali lagi, ini adalah simulasi kalau capresnya yang ikut kontestasi hanya dua.
Hanya Prabowo dan juga Ganjar.
Kemudian Prabowo lebih tinggi ini mungkin karena konstituen dari Partai Golkar memang mayoritas lebih banyak di Sumatera.
Kemudian Kalimantan, Sulawesi, dan juga Indonesia Timur.
Itu cenderung lebih mirip dengan konstituen pemilihnya Prabowo Subianto.
Itu tadi beberapa survei yang sudah dipaparkan oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Dan setelah ini kami akan putarkan wawancara eksklusif dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Di mana Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menjawab siapa sebetulnya bajak laut yang akan mengkudeta dirinya dari posisi Ketua Umum Partai Golkar.
Dan bagaimana peluang Gibran dalam kontestasi Pilpres 2024?
Apakah Golkar menerima dan apakah Golkar sudah menemui kesepakatan dengan Gerindra ataupun dengan PDI Perjuangan?
Wawancara eksklusif saya dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto usai jeda berikut ini.
Di tengah kesibukan Bapak sebagai Menko Perekonomian dan juga sebagai Ketua Umum Partai Golkar untuk menerima CNN Indonesia Political Show pada malam hari ini.
Ada beberapa hal Pak yang ingin saya tanya ya. Kita langsung saja.
Jadi beberapa minggu ini publik menyoroti isu Munaslub yang terjadi di internal Partai Golkar, Pak.
Nah, sebetulnya rencana Munaslub itu untuk menggulingkan Pak Airlangga sebagai Ketua Umum Partai Golkar sudah kami dengar sejak setahun yang lalu.
Bapak mendengar itu dan menyadari itu, Pak Erlangga?
Ya, pertama tentu kalau internal Golkar, baik di struktur daerah maupun di struktur pusat solid.
Dan sebetulnya setiap tahun kita melakukan rapat-rapat konsolidasi dan baik itu dalam bentuk pasca Munas, ada Rapimnas, ada Rakernas.
Internal solid itu Bapak sampai mengumpulkan ketua DPD 1 di Bali, kemudian kemarin mengumpulkan beberapa dewan, itu adalah bagian untuk menyolidkan.
Tentu itu bagian dari memperkuat soliditas partai dan kedua sekaligus mengupdate situasi daripada menuju pileg dan pilpres.
Termasuk langkah-langkah yang sudah diambil oleh Partai Golkar untuk fungsionaris kemarin kita atur berbasis abjad.
Dan sekarang mulai masuk dalam pentahapan berbasis nomor urut prioritas.
Kenapa kemarin abjad?
Ya tentu kan kemarin ada wacana terkait terbuka tertutup.
Nah, sekarang sudah jelas metode pilihannya dengan suara terbanyak.
Maka kita memprioritaskan para fungsionaris berdasarkan prioritas nomor.
Senior-senior Golkar yang Bapak kumpulkan, kita udah lihat ya Pak ya, fotonya beredar, semuanya memakai jaket yang sama.
Jadi semuanya seperti Ketua Dewan Kehormatan, Ketua Dewan Pakar, Ketua Dewan Pembina, itu arahnya memang solid mendukung.
Arahnya semua solid karena semua kan struktural partai.
Kalau struktural partai itu taat dan asas pada konstitusi partai.
Nah, konstitusi partai itu adalah Munas, Rapimnas, Rakernas.
Jadi dan hampir seluruh, bahkan seluruh ketua umum Partai Golkar, mulai dari Pak JK, Pak Aburizal Bakrie, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono.
Semuanya sepakat bahwa Partai Golkar ini partai terbuka, sehingga kalau partai terbuka itu konstitusi yang dipegang.
Jadi tidak ada mekanisme di luar itu.
Jadi kalau ada yang membacakan lain, nah itu ibaratnya kapal sudah berlayar jauh.
ini kan dari dua ribu sembilan belas
Sudah menghadapi berbagai macam gelombang.
Sudah tinggal berlabuh di pantai, di pelabuhan udah dekat.
Ada yang mau ngambil jadi nakoda.
Nah, ini kan pasti Partai Golkar selalu melihat berbasis PDLT.
Prestasi, dedikasi, loyalitas, dan tidak tercelah.
Nah, ini sudah sejak zamannya Pak Darmono.
Mekanisme seperti ini.
Sama seperti kalau untuk jadi nakoda dan pilot harus ada jam terbang.
Harus ada pesawat baling-baling dulu, pesawat jet dulu, wide body, certified.
Jadi kalau ada yang
Non certified mau masuk.
Ya, pintu masih tertutup.
Non certified itu mengacu ke siapa, Pak?
Non certified itu mengacu kepada yang di luar struktural partai.
Yang mengklaim bahwa ingin mengambil alih Partai Golkar.
Ya, itu non struktural.
Kalau non struktural sama kalau di laut namanya bukan non struktural.
Kalau di laut namanya bajak laut.
Ini maksudnya yang menjadi bajak laut siapa nih Pak?
Bapak udah yang nyebut Bapak sendiri nih.
Yang non sertifikat tadi.
Kalau bajak laut kan nggak ada nama.
Biasanya kalau di laut kan nggak ada nama.
Kalau di laut masa pasang nama saya A, saya B, saya pakai bendera ini kan enggak.
Tapi kan struktur partai sudah tahu bahwa ini berdasarkan konstitusi.
Dan kapal Golkar ini kapal nomor 2 terbesar.
Oleh karena itu ya kita semua solid.
Bajak lautnya itu yang kemarin berencana untuk maju menjadi ketua umum?
Berarti dua nama itu ya Pak ya?
Saya tidak sebut.
Tapi selama hampir satu tahun.
Itu tadi gangguan bajak laut yang ingin mengambil alih partai.
Apa yang kemudian Bapak lakukan?
Untuk mempertahankan kapal ini tetap berlabuh tadi.
Golkar itu kan kalau kapal itu ada tujuannya.
Nah, itu sesuai dengan tujuan Kompas Pileg Pilpres 2024.
Jadi momentumnya ini nggak tepat 6 bulan sebelum pileg.
Sebelum pemilu legislatif.
Ya, kompas kita sudah jelas.
Kalau berlayar tanpa kompas, itu berlayarnya ke utara ke selatan.
Kalau utara selatan bahasa Inggrisnya ngalor ngidul.
Tapi soal desakan Munaslup ini, Pak.
Untuk menggulingkan Bapak, untuk mengkudeta Bapak dari posisi ketua umum.
Yang kami dengar itu berkaitan dengan sikap Partai Golkar yang belum final.
belum memutuskan di pilpres dua ribu dua puluh empat
Golkar sudah memutuskan sejak Munas.
Yaitu mengusung kader terbaik Partai Golkar.
Untuk menjadi presiden atau wakil presiden.
Dan itu semuanya diserahkan kepada ketua umum.
Jadi Golkar sudah sejak awal membuat posisi terkait pilpres dan pileg.
Jadi tidak ada yang ragu berarti tidak mengerti konstitusi partai.
Bahwa memang keputusan menetapkan Bapak sebagai capres ataupun cawapres itu disepakati ya di forum Munas.
Yang merupakan forum tertingginya di Golkar, dalam perjalanannya kan ada dorongan bahwa Golkar harus memutuskan sikap, Pak.
Golkar itu butuh satu partai lain.
Jadi tentu namanya membutuhkan partai lain kan harus ada pembicaraan.
Nah, pembicaraan kan harus pembicaraan detail.
Dan pendaftaran menurut KPU kan bulan Oktober November.
Jadi bahasa jelasnya Belanda masih jauh.
Jadi Anda masih meyakini, masih optimis Anda akan dapat tiket sesuai dengan keputusan Munas sampai nanti bulan Oktober?
Tentu kita sudah intens berbicara dengan partai-partai politik.
Dan Golkar kan salah satu yang pertama membuat koalisi Indonesia Bersatu dengan tiga partai.
Itu nasibnya sekarang gimana sih Pak KIB, Pak?
Nasibnya kan semua harus menunggu tekenan.
Tidak ada layangan putus.
Yang ada layangan tergantung angin.
Kan yang satu udah menyeberang ke koalisinya Mas Ganjar, P3.
Tinggal Golkar dan juga PAN memutuskan kira-kira arahnya mau ke mana.
Masih terus berkomunikasi.
Tapi sebetulnya apa yang membuat Golkar tidak buru-buru mengambil keputusan ataupun bimbang begitu, Pak? Mengambil
Tidak ada yang bimbang. Golkar sih firm.
Tentu kan sebagai partai besar tidak bisa hanya ikut.
Nah, itu harus ada pembicaraan yang lebih dalam.
Nah, pembicaraan dalam ini yang sekarang sedang dibahas.
Oke, nanti saya akan bahas soal pembicaraan mendalam itu ya Pak, negosiasi mendalam.
Lamanya Golkar mengambil keputusan itu karena ada tekanan-tekanan, Pak?
Tidak ada, karena jadwal pemilunya bulan Oktober November.
Jadwal pemilu kan Oktober November.
Oke, jadi nggak ada tekanan-tekanan ke internal Golkar, ke Bapak juga untuk segera mengambil keputusan ataupun lama mengambil keputusan terhadap Pilpres.
Oke, tapi kemarin Bapak waktu di Bali mengumpulkan 38 DPD 1.
Yang kami dengar semuanya sudah solid sampai membuat surat dukungan ke Bapak, itu betul ya Pak ya?
Ya, setiap kali Munas, Rapimnas, Rakernas ada keputusan.

Ya namanya udah Munas, Rapimnas, Rakernas ya sudah ada tertulisnya.
Nah, itu aspirasinya ternyata yang muncul, Pak, condong ke koalisinya Pak Prabowo Subianto.
Ya, tentu aspirasi semua muncul.
Nah, tentu pada waktu silaturahmi kita akan bukan pengambilan keputusan untuk itu.
Namun kita menjaga soliditas dan mekanisme ke depan.
Berapa persen sebetulnya Pak yang condong ke Pak Prabowo dari 38?
Ya tentu kita tidak melakukan voting ataupun presentasi.
Yang ke koalisinya Mas Ganjar?
jumlahnya sama lima puluh lima puluh atau gimana pak
Tidak ada, kita tidak menghitung.
Tapi komunikasi dengan Pak Prabowo sejauh ini bagaimana sih, Pak?
Pak Prabowo itu kan saya sudah kenal secara pribadi jauh.

Dengan zaman ayah saya, zaman Pak Prabowo.
Dengan Ibu Titi kan kita juga cukup dekat, tidak hanya di politik tapi secara keluarga.
Pak Prabowo itu dulu Golkar dan ikut konvensi.
Nah, itu juga kami kenal.
Dan tentu dalam perkembangannya hubungan kami cukup dekat.
Baik secara pribadi maupun kepartaian.
Dan juga pembicaraan intens dengan beliau kan sudah hampir satu tahun.
Jadi tidak ada yang baru. Jadi ini terus kita intens.
Jadi terus intens meskipun sudah 1 tahun.
Berarti progresnya lamban dong, Pak?
Ini kan semua namanya politik kan harus intens.
Karena kan banyak hal yang harus dibangun. Saya sudah ke Hambalang, kita sudah bicara.
Bolak-balik kita bicara yang close door.
Maksudnya tawaran bahwa Golkar kalau bergabung ke koalisinya Pak Prabowo, tiket cawapres itu murni harus dari Golkar.
Ya kalau partai, kalau Golkar dan Gerindra kan hasilnya satu tiket.
Tapi kan kita juga ada kawan-kawan lain. Ada yang dari PAN, ada Cak Imin.
Kita open pembicaraan terbuka saja.
Ada penawaran nggak Pak dari Pak Prabowo?
Kita tidak lagi berdagang, jadi nggak ada tawar menawar.
Ya Pak, negosiasinya lah Pak. Pengajuan kerjasamanya dari.
Sama kita lagi bicara detail, jadi belum bisa dipublish.
Karena kalau dipublish perjanjiannya batal demi hukum.
Tapi Golkar pasti berharap dong bahwa tiket cawapresnya itu dari Golkar.
Nah, ini sama seperti di apa namanya perusahaan publik.
Karena Golkar perusahaan publik, kalau kita belum tanda tangan kita nggak bisa disclose ke publik.
Batal demi hukum.
Selain soal posisi cawapres berarti yang belum jelas, yang masih dinegosiasikan, soal power sharing itu juga sedang.
Semuanya masuk. Kita bicara power sharing, bicara bukan hanya power sharing, apa namanya, kerjasama di parlemen dan sebagainya.
Komposisi menteri juga, Pak.
Ya, artinya kita bicara secara keseluruhan namanya partai politik.
Udah dalam dong Pak berarti dengan Pak Prabowo.
Dengan siapa pun dalam.
Sebelumnya kan sebelum Bapak bertemu intens dengan Pak Prabowo, Bapak sempat ketemu juga dengan Mbak Puan Maharani ya, sampai Golkar membuat tim teknis.
Ya, artinya.
Kenapa kemudian berubah, Pak?
Partai Golkar menerima silaturahmi dari Ibu Puan.
Dan sebelumnya kita sudah jalan-jalan juga di Monas.
Dan sebelumnya juga pertemuan secara pribadi juga beberapa kali.
Nah tentu kembali lagi.
Bicara tim kan bicara.
Detail.
Dan pembicaraan dengan KIB juga ada timnya.
Demikian pula dengan PKB pun ada timnya.
Jadi tim itu memang kita bentuk untuk mengerucutkan dan mencari persamaan.
Jadi ini yang sedang kita kerja.
Dengan PDI Perjuangan, tim teknisnya itu apakah sudah sedalam seperti dengan Gerindra, Pak?
Ya, tentu ini kan baru dibentuk.
Kalau dengan PKB kan sudah agak lama.
Dengan Gerindranya, Pak?
Dengan Gerindra pembicaraan juga sudah agak lama.
Oke, berarti dari awal memang arahnya Golkar lebih condong untuk ke Gerindra.
Itu kita finalnya itu pada saat kita akan mendaftarkan ke KPU.
Jadi peluangnya dengan Mas Ganjar, dengan koalisinya Mas Ganjar masih terbuka nggak, Pak?
Peluang seluruhnya terbuka.
Jadi belum mengerucut ke salah satu, belum mengerucut ke Pak Prabowo.
Tapi peluangnya mengerucutkan kalau kita sudah dealnya ketemu.
Pembicaraan dengan tim teknis PDI Perjuangan apakah sudah membahas juga soal power sharing, Pak?
Ya, namanya teknis, ya tentu detail bicaranya.
Termasuk soal power sharing.
Detailnya silahkan mencari sendiri.
Tadi kan Bapak juga menjelaskan power sharing dengan Gerindra dibahas, dengan PDI Perjuangan bagaimana?
Ya tentu yang namanya politik detailnya kan banyak hal, banyak faktor.
Artinya ke Gerindra bicara detail juga soal power sharing dan tiket cawapres.
Ke PDI Perjuangan juga bicara soal tiket cawapres dan juga power sharing.
Ya, itu terjemahan Anda, saya tidak akan disclose.
Karena itu tim masih berunding. Karena itu akan mengganggu perundingan.
Oke, jadi dua-duanya masih berunding ya Pak?
Ya, itu kan nanti Mbak Nana mengganggu perundingan.
Kalau batal demi hukum jadi batal demi Mbak Nana.
Bapak belum bertemu dengan Ibu Megawati Soekarno Putri?
Kalau ketemu kan dalam event.
Termasuk pada waktu.
Nah, tentu kalau sudah final ketemu ibu.
bapak mau bertemu dengan ibu megawati soekarnoputri
Tergantung timnya itu.
Oke, jadi kalau misalnya timnya itu menemui kesepakatan, Bapak mau bertemu dengan Bu Mega?
Ya sama seperti saya ketemu dengan ketua umum ketua umum yang lain kan semua, hampir semua saya sudah ketemu.
Peluangnya lebih besar yang mana Pak kalau melihat perkembangan sampai hari ini?
Namanya peluang saya katakan terbuka.
Jadi dua-duanya masih terbuka di atas meja.
Ya kalau politik kan belum tentu di atas meja.
Di atas podium juga. Iya.
Saya ulangi Pak pertanyaan saya.
Bahwa peluang Golkar dengan PDI Perjuangan dan peluang Golkar dengan Gerindra itu sama besarnya.
Kita tidak menyamakan.
Namanya politik itu bukan kali-kalian satu dibagi dua gitu, enggak.
Bahwa tim teknis dua-duanya masih bekerja dengan kedua partai.
tim teknis masih bekerja
Dan Golkar masih membuka kesempatan dan peluang ke dua partai itu?
Ya, namanya politik, peluang selalu ada.
Bapak akan mengkomunikasikan semua hasil koordinasi, negosiasi tim teknis kepada Presiden, Pak?
Ya sudah pasti.
Karena saya sebagai Menko kan tentu berkomunikasi dengan Pak Presiden.
Nah, meskipun ketua DPD 1 sudah memberikan dukungan, terus kemudian condong arah pilpresnya.
Ataupun arah dukungannya ke koalisinya Pak Prabowo, gangguan-gangguan itu masih tetap ada, Pak?
Saya tidak melihat ada gangguan ini.
Jadi Bapak yakin bahwa gangguan ini akan hilang ataupun sudah hilang?
Tapi Bapak merasakannya gimana, Pak?
Biasa-biasa aja, nggak ada gangguan.
Jadi akan nanti mulus sampai menuju ke pemilu legislatif.
Namanya di laut kan gelombang biasa aja.
Oh, jadi ini belum.
Tinggi, arus rendah gitu. Tapi kapal selalu di atas kan, kalau dia bawah di bawah, ke atas ke atas.
Yang penting kompasnya jelas.
Kan Dewan Pakar kemarin mengatakan bahwa memberikan tenggat waktu ya ke Pak Erlangga sampai bulan Agustus untuk menentukan sikap.
Entah Bapak merapat ke koalisinya Pak Prabowo, ke koalisinya PD Perjuangan atau membentuk poros sendiri.
Nah, apakah kemudian bulan Agustus ini sudah bisa Pak tenggat itu dipenuhi?
Tenggat kita ikut arahan KPU.
Jadi nggak harus di bulan Agustus ini ya?
Partai kan ikutnya pada KPU.
Pendaftaran KPU hanya bulan Oktober sampai dengan bulan November.
Maupun hari ini nggak bisa daftar ke KPU karena pintunya belum terbuka.
Artinya opsi untuk membentuk poros sendiri itu sudah tertutup ya?
Karena sudah condongnya kedua.
ke koalisnya pak prabowo ataupun koalisnya pd perjuangan koalisnya kejadian
Itu kan poros-poros itu kan harus persetujuan antar partai.
Ya, jadi sekarang opsi untuk Golkar hanya sudah mengerucut dua ya Pak?
Balik lagi saya katakan poros itu kan tergantung daripada partai-partai yang bersepakat.
Jadi kalau misalnya nanti partai-partai yang bersepakat mau membentuk poros koalisi dengan Bapak?
Belum. Tapi pintu negosiasi masih terbuka?
Pintu kalau terbuka ya pintu masih kelihatan, tapi kan tentu kita realistis.
Yang dikehendaki oleh Partai Golkar itu kan constituent base.
Mana yang dikendaki oleh DPD DPD secara struktural.
Kemudian mendengarkan dari dewan-dewan, ada dewan pembina, dewan pakar, kemudian ada juga dewan kehormatan.
Seluruhnya kita sudah dengarkan.
Kalau nanti semua stakeholders, pemilik suara lebih condong merapat ke salah satu koalisi begitu ya.
Entah koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya Ganjar.
Itu buat Anda nggak masalah, Pak?
Yang penting persyaratan teknisnya terpenuhi.
Dan apa yang dipersyaratkan oleh Munas, Rakernas, dan Rapimnas terpenuhi.
Oke. Jadi kalau misalnya nanti akhirnya di ujung menjelang pendaftaran Pak di KPU, Bapak nggak dapet tiket capres ataupun cawapres?
bapak juga realistis akan hal itu seperti yang tadi bapak sampaikan
Balik lagi kan ada rambu dari Rakernas, Rapimnas, dan juga Munas.
Jadi rambu itu tentu menjadi persyaratan.
Tapi sampai detik ini Bapak masih mengupayakan untuk.
Masih berbicara sekarang.
Golkar itu kan satu-satunya partai atau salah satu partai yang hanya cukup dengan satu partai yang lain.
Jadi tentu peluang itu masih sangat lebar.
Tanggapan Pak Erlangga soal gugatan batas usia minimal capres dan juga cawapres yang saat ini sedang bergulir di MK bagaimana, Pak?
Kita serahkan kepada MK sebagai otoritas untuk memutuskan gugatan tersebut.
Meskipun itu adalah open legal policy, itu adalah kewenangan dari pembuat undang-undang.
Yang mana itu adalah DPR dan fraksi-fraksi partai.
Bukan pertama kali posisi open legal policy diputus oleh MK. Bukan pertama kali.
Oke. Tapi pada saat kemarin kan sistem pemilu ditolak, Pak, oleh MK. Karena itu open legal policy.
Ya, itu kan salah satu, tapi ada beberapa case lagi yang juga diputus.
Golkar dalam posisi tidak mengambil sikap ya Pak? Soal batas
Tidak bagian dari yang menggugat atau yang digugat. Ya tentu kita tunggu aja hasil dari MK.
Jadi apa pun hasilnya dari MK, Golkar.
Kita terima.
Bapak melihat itu sebagai peluang untuk generasi muda bisa maju, Pak, dalam kontestasi Pilpres 2024?
Ya, tentu beberapa negara tidak melakukan pembatasan. Kita lihat Perdana Menteri Australia kemarin, New Zealand kemarin muda.
Kemudian di Finland juga muda. Jadi namanya pemimpin itu kan dipilih oleh rakyat.
Jadi tentu kita lihat aja hasil dari MK seperti apa.

Jadi Golkar dalam posisi akan mengikuti nanti hasil keputusan yang dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi ya Pak ya.
Ya, apalagi Golkar kan juga mendorong anak muda muncul. Salah satu kan Menpora itu muda, bahkan belum 35.
Kemudian ketua Golkar di kota Solo itu umurnya kurang dari 30. Jadi Golkar memang mendorong generasi muda untuk mencoba memimpin.
Kita kasih kesempatan, beri aja kesempatan.
artinya golkar tidak alergi dengan pemimpin pemimpin yang ada di sasi pilpres dua ribu dua puluh empat
Alergi dengan anak muda. Kita lihat kan di anggota DPR, di DPR kan ada Roro, ada Putri, banyak. Kita punya Bupati Tuban juga muda sekali.
Artinya kalau misalnya nanti keputusan MK ini memberikan ataupun memutuskan bahwa batas usia capres ataupun cawapres sampai di usia 35 tahun itu menjadi karpet merah buat Mas Gibran Rakabuming Raka.
golkar tidak akan memutuskan itu adalah keputusan yang diberikan oleh ketua kabupaten
golkar seperti apa pak
ya kita tunggu keputusan mk
Golkar akan ikut itu?
Ya kan keputusan MK bukan hanya Golkar, seluruh penduduk Indonesia, karena MK itu salah satu forum tertinggi dan tidak bisa ada banding, ya kita ikuti saja.
Oke. Termasuk kalau misalnya nanti kesempatannya untuk Mas Gibran.
Kan itu terbuka.
Oke. Untuk siapa saja?
Siapa pun yang umurnya 35. Jadi Pak Dito nggak bisa karena dia 32.
Jadi minimal 35 ya Pak ya. Termasuk Mas Gibran berarti.
Oke, terima kasih Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, atas waktunya kepada Political Show pada malam hari ini. Kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhirnya Partai Golkar, apakah ke koalisinya Pak Prabowo Subianto atau ke koalisinya Mas Ganjar Pranowo. Terima kasih, Pak.
Kasih, Mbak Nana. Kita kan.
Terbuka dengan semua partai.
Komunikasi lancar.
Golkar itu kan.
Organisasi dan partai.
Aman berkembang.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Di tengah gelombang besar usulan Munaslub, arah politik Partai Golkar di Pilpres 2024 justru semakin mengerucut.
Pengurus daerah mengusulkan Golkar merapat ke koalisi Prabowo Subianto.
Namun Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto tetap membuka peluang Golkar untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Yang jelas dari Pulau Dewata, Bali, Golkar sudah menegaskan sikap.
Tegak lurus bersama Presiden Jokowi di Pilpres 2024.
Arah politik Golkar, Prabowo atau Ganjar? Malam ini kita akan mengulasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan salah satu dari yang paling kanan ada Direktur Eksekutif Indo Strategik Mas Khairul Umam.
selamat malam mas umang
Malam, Mbak Nana.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Selamat malam, Bang Doli.
Ini udah pakai jaket legonya Golkar ya.
Enggak, jaket siap tempur.
Oke, ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra.
Bang Andre Rosiade.
selamat malam bang andri
Malam, Nana.
Politikus senior PDI Perjuangan Mas Aryo Bimo.
terima kasih mas umang
Oke, silakan promosi.
Dan tadi kita sudah dengarkan bersama ya wawancara khusus, wawancara eksklusif saya dengan Ketua Umum Partai Golkar.
Sudah ada beberapa pernyataan-pernyataan yang menarik tentang Munaslub dan juga tentang Pilpres 2024, ke mana arah dukungan Partai Golkar.
Nah, saya mau langsung mengulasnya dengan narasumber saya ini.
Saya mau ke Bang Doli terlebih dahulu. Bang Doli.
Tadi dalam wawancara Ketua Umum Partai Golkar Pak Erlangga Hartarto sudah menyatakan bahwa memang suara DPD 1 ini condongnya ke Pak Prabowo Subianto.
Tapi di sisi lain masih terbuka kemungkinan untuk bergabung ke koalisinya Mas Ganjar Pranowo.
Saya mau tanya ya, itu waktu di Bali kemarin dari 38 DPD 1, berapa jumlahnya yang mendukung Pak Prabowo dan berapa jumlahnya yang mendukung Mas Ganjar?
Atau memang mayoritas memang sudah ke Pak Prabowo?
Sebenarnya saya ingin menegaskan pertemuan di Bali itu adalah inisiatif dari seluruh ketua DPD Partai Golkar Provinsi se-Indonesia.
Nah, inisiatif itu muncul karena memang pada saat saat itu kan banyak muncul ya.
Ada apa namanya kan, ada dinamika lah ya yang kemudian menghampiri Partai Golkar.

nah kami ingin menegaskan sebenarnya bahwa

Kami ingin menegaskan sebenarnya bahwa.
Sekarang ini seluruh jajaran Partai Golkar itu sedang mempersiapkan diri untuk memenangkan seluruh agenda Partai Golkar menuju pemilu 2004.
Nah, itu sebetulnya.
Nah, tetapi dalam pertemuan pertemuan politik kumpul semua elemen itu kan pasti ada bicara hal hal yang lain termasuk soal pilpres.
Nah, kami menyampaikan aspirasi dan aspirasi itu berkembang.
Jadi tidak tunggal ya dan nggak bisa dihitung karena kan semua suruh bicara.
Kita kan waktu itu bukan bicara tentang mau mengambil keputusan mau ke mana, tapi itu kan sharing informasi.
Kita minta penjelasan dari ketua umum, karena kan kita sudah memberikan mandat kepada ketua umum.
Jadi ketua umum waktu itu mengupdate kira kira langkah langkah apa saja yang sudah selama ini dilakukan.
Dan kemudian di situlah berkembang. Ada yang mengatakan kita harus.
Tapi intinya adalah di dalam forum itu berkembang tinggal hanya dua pilihannya.
Berkoalisi dengan ya kita nggak ngisung, pokoknya aspirasinya dua-duanya begitu.
Dari 38 berarti 50 ada yang ke Pak Prabowo, 50 ada yang ke Ganjar. Itu suara Bisa, kita.
Kita nggak waktu itu nggak melakukan voting. Kita semua digilir bicara.
Apa namanya, semua ketua DPD menyampaikan pandangan.
Masukan dan sarannya ya yang kemudian terkumpul aspirasinya dua itu.
Meskipun yang terkumpul aspirasinya dua, tapi yang muncul di publik, yang lebih ditekankan di publik adalah condong ke Pak Prabowo.
Bukan ke koalisinya Mas Ganjar, itu kenapa?
Ya nggak tahu kan publik, nggak tahu media kali yang merekam seperti itu.
Tapi saya mau menyatakan faktanya bahwa diskusi itu diskusi yang sangat terbuka.
Penuh dengan kekeluargaan, semua tidak dalam tekanan.
Semuanya menyampaikan pandangan berdasarkan situasi.
Jadi, nah kemudian ada apa namanya publik atau media yang menyimpulkan lebih condong ke sana ke sini.
Ya, saya kira itu kan publik yang bisa menilai.
Tapi faktanya di dalam pertemuan itu semua menyampaikan aspirasinya.
Dan kalau diakumulasi itu mayoritas condong kepada dua itu.
mayoritas condong berarti setengah setengah ya saya bisa bilang setengah setengah
Plt DPD Papua condongnya ke mana berarti?
Ya nggak, itu nanti udah saya sampaikan di forum kan nggak perlu saya sampaikan di sini.
Oke, berarti tapi condongnya ke salah satu di antara dua itu?
Di antara Prabowo atau Ganjar?
Oke, tapi ini menarik ya Bang Doli, apa kemudian yang melatar belakangi DPD 1 lebih condong ke koalisinya Prabowo Subianto?
Padahal seminggu sebelumnya ada pertemuan Pak Erlangga Hartarto dengan Mbak Puan Maharani.
Jadi publik membaca tiba-tiba ini Golkar berbelok sikapnya, berubah sikapnya.
Enggak ada. Pertama kita belum pernah sikap yang final ya.
Bahwa sekarang ini sedang dijajaki semua kemungkinan ya.
Dan sekarang sudah mengerucut ya.
Seperti yang sudah kita sampaikan dari satu tahun setengah yang lalu ketika kita membuat KIB.
Kan ada chapter-chapternya.
Nah, ini sekarang kita sudah memasuki hampir ke chapter yang terakhir.
Sudah saatnya kita mau mengkristalisasi sampai kepada keputusan akhir.
Dan sekarang sudah condong, sudah ada punya dua pilihan gitu.
Nah, jadi dan di dalam dua pilihan itu kan sekarang kita berupaya untuk membangun komunikasi yang intens ya.
Ya Pak, sebelumnya Pak Erlangga ketemu Ibu Puan ya.
Terus kemudian ada aspirasi yang karena mungkin saat itu kan yang kemudian menyampaikan aspirasi.
Cuma salah satu yang menyampaikan aspirasi yang sama di dalam forum itu gitu.
Jadi saya mau mengatakan bahwa sampai hari ini.
Golkar dalam posisi berupaya untuk mencoba menjajaki terhadap dua kemungkinan ini.
Oke, jadi belum ada condong ke salah satu ya?
Masih menjajaki kedua-duanya?
Itu ya yang bisa saya rangkum dari pernyataan Anda.
Bahwa saat ini Golkar belum condong ke salah satu koalisi.
Baik koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya Ganjar.
Dua-duanya masih dijadikan.
Dua-duanya memang sedang dijalani prosesnya.
Kita sudah membentuk tim.
Memang relatif tim untuk.
Mengkomunikasikan dengan teman teman Gerindra relatif lebih duluan.
Oh, jadi sudah ada tim teknis juga?
Loh, udah kan komunikasi.
terus bikin tim teknis lagi dengan pdi perjuangan
Komunikasi yang intensif kan sudah dilakukan dengan teman teman Gerindra.
Dan kemudian juga dengan teman teman di PKB waktu itu.
Bahkan kita waktu itu sudah mau menciptakan inti koalisi besar.
Kan kira-kira begitu.
Itu opsinya udah keluar.
Karena udah nggak mungkin kan.
Bersama dengan Erlangga dengan Caimin.
Ini kan sudah mengerucut kedua.
Koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya Ganjar?
Waktu itu inti koalisi besar itu kan kita belum tahu.
Ini kan bisa juga dengan Gerindra.
Kan waktu itu kan sama-sama.
PKB kan setelah itu menyatakan bahwa masih bagian dari koalisi KIR gitu.
Jadi sampai saat ini Golkar masih menjajaki ke dua koalisi.
Belum condong ke koalisi mana pun ya?
Ya pokoknya sekarang kita sedang melakukan komunikasi terhadap dua.
Kita sudah bentuk timnya masing-masing.
Nah, nanti kita lihat apa pembicaraan dari kedua tim yang sudah kita bentuk.
Apa hasil negosiasinya, apa hasil penawarannya begitu ya Mas Bimo.
Seminggu sebelum pertemuan DPD 1 Golkar di Bali ini.
Ketua DPP PDI Perjuangan Mbak Puan Maharani bertemu dengan Pak Erlangga Hartarto.
Secara resmi diumumkan ke publik bahwa akan membentuk tim teknis.
Bahkan publik membacanya bahwa progresnya sudah sangat maju.
Antara PDI Perjuangan dengan Golkar.
Tapi ternyata seminggu sesudahnya.
Ada suara-suara dari pengurus daerah Golkar yang condong ke Pak Prabowo PDIP.
Merasa ditikung, merasa di PHP oleh Golkar?
Kamu harus melihat PDI dan PDI Perjuangan dan Golkar itu dalam satu pemikiran yang besar.
Bagaimana kedua partai ini mengalami berbagai dinamika turbulensi politik nasional.
Dan dua partai ini.
Memberikan kontribusi besar.
Di dalam perkembangan demokrasi di Indonesia.
Nah, saat ini kita akan masuk ke situasi politik 2024.
Dibutuhkan dua kapal besar ini.
PDI Perjuangan dan Partai Golkar ini adalah partai nasionalis.
Negara ini butuh partai besar.
Yang harus menakodai berbagai persoalan bangsa ke depan.
Saat itu pertemuan Mbak Puan yang diberi tugas oleh Ibu Ketua Umum untuk menavigasikan situasi politik nasional.
Sampai dengan pilpres, pileg, bahkan pilkada di 2024.
Melihat kok tiba-tiba menyeruak ke publik.
Ada turbulensi Golkar yang dilihat oleh Mbak Puan.
Perlu ada komunikasi antar dua nakoda ini supaya dua kapal besar ini nantinya bisa bekerja sama.
Di dalam mensikapi kondisi realitas situasi demokrasi ke depan.
Bahwa ada berbagai opsi opsi opsionalnya bagaimana kerjasama di dalam komunikasi itu kemudian akan dikerucutkan.
Atau kemudian akan dikedepankan hal hal yang lebih substansial di dalam membangun situasi kondusif untuk sebagai teman bermain.
Gini lah, lu kalau badminton, saya kan nggak mungkin badminton sendiri. Kan butuh teman bermain.
ini maksudnya golkar diharapkan bisa menjadi
Bukan sebagai lawan atau musuh. Golkar adalah teman bermain di dalam kita berdemokrasi.
Bahwa di dalam teman bermain tidak ada menang kalah, adanya juara satu, juara dua.
Dan dari dulu gitu, kalau nggak PDI juara satu, Golkar juara dua, atau juara satu, PDI juara dua gitu.
Jadi kita melihat bahwa secara pragmatis praktis memang situasi itu tidak bisa tidak dikaitkan dengan keinginan kerjasama.
PDI Perjuangan dengan partai mana pun.
Basisnya sama. Substansi demokrasi adalah mewujudkan kesejahteraan rakyat.
Golkar juga untuk rakyat, PDI untuk rakyat.
Kalau toh itu dibangun kemudian dasar tujuan prasarat dampak di dalam kita memilih pasangan capres cawapres ke depan.
Saya kira suatu yang logis dan wajar.
Tapi sekali lagi, keduanya melihat bahwa pertemuan itu adalah kerangka mengerucutkan sesuatu yang substansial dulu.
Oke, jadi menurut PDI Perjuangan pertemuan Mbak Puan dengan Pak Erlangga itu adalah kerangka mengerucutkan sesuatu yang substansial.
Substansial, jangan sampai gini loh.
Sesudah itu pengurus Golkar condongnya ke Pak Prabowo.
Ini PDI Perjuangan nggak merasa di PHP?
Ini soal ke Prabowo atau tidak, tadi Pak Erlangga saya cermati betul.
Bahwa sebelum janur melengkung di bulan Oktober itu semuanya masih bersifat dinamis.
Dan kita memahami itu ada dinamika.
Tapi jangan sampai, ini jangan sampai.
Ada turbulensi politik goyangnya Partai Golkar yang terus terang sejak
Ibu Mega adalah orang yang paling kuat untuk mempertahankan Golkar.
Exiting sebagai
Ini maksudnya apa nih kalau misalnya ke depan ada turbulensi lagi Partai Golkar?
Kalau nggak kunjung menetapkan pilihan atau bagaimana?
Misalnya bagaimana kita melihat, kita hormati, kita hargai dinamika di internal Golkar.
Tapi bagaimana dua nakoda antara Golkar dan PD ini harus seiring untuk mewujudkan.
Jadi PDI Perjuangan berharap ataupun merasa kalau misalnya Golkar bergabung ke PDI Perjuangan.
Tidak ada turbulensi di internal Partai Golkar. Anda mau mengatakan begitu?
Untuk mengawal kehendak rakyat tadi, alangkah baiknya dengan dasar tujuan dan prasarat.
Yang kita betul-betul tahu karena bagaimana dinamika selama ini antara Golkar dan PD ini.
Sudah menjalin kerjasama baik itu di tingkat nasional maupun di pilkada pilkada yang ada.
Dan kita menjamin hubungan kedua partai ini kalau selesai pada tingkat kalkulasi politik.
Saya kira Republik Indonesia ini akan lebih tenang.
Oke, soal kalkulasi politik ya, kami dapat informasi bahwa dalam pembicaraan itu.
Sudah masuk ke teknis yang cukup penting soal power sharing.
Itu tadi saya tanyakan juga dalam wawancara saya dengan Pak Erlangga Hartarto.
Dalam pertemuan Mbak Puan dengan Pak Erlangga sudah membahas soal power sharing.
Soal komposisi menteri bahwa Golkar dan juga PDI Perjuangan kalau bisa Golkar ini dapat satu Menko, empat menteri.
PDI Perjuangan betul nggak menawarkan itu?
Informasi yang dapat tidak sampai sedetail itu.
Kita ingin, maka kenapa akhirnya kita tidak menyebut koalisi?
Yang notabene koalisi lebih dikonotasikan politik dagang sapi dan itu sah dalam sistem yang parlementer.
Bu Mega mengarahkan coba kamu cara berpikirmu adalah bagaimana penguatan pada aspek presidensial.
Nah, bahwa kemudian ada hal hal yang dikalkulasikan.
Otoritas sepenuhnya, Mbak Puan pasti lebih mendengarkan untuk itu dibicarakan di dalam konsepsi internal.
Tapi kecenderungan selama ini lebih bicara.
Bagaimana pasangan ini untuk bisa menyelesaikan persoalan Indonesia ke depan.
Bukan bicara soal.
Bukan, bukan bicara kepentingan besannya atau mak comblangnya.
Tapi menyelesaikan kalau capresnya Ganjar.
Ganjar Pranowo cawapresnya. Oh, itu di
Golkar itu siapa?
Ada kecenderungan mengarah ke situ.
Itu yang disebut bagaimana pengerucutan itu dilakukan dengan target-target timeline yang tentunya tadi.
Sebelum janur melengkung.
Bulan Oktober itu pasti ada keputusan.
Kalau saya tangkap.
Tentu dengan menghargai kehendak subjektif dari Partai Golkar.
Kalau saya tangkap dari pernyataan Anda, sepertinya PDI Perjuangan sudah membidik kader Golkar untuk jadi cawapresnya Mas Ganjar.
Tapi jangan dijawab dulu, Mas Bimo.
Nanti saya masuk ke segmen berikutnya.
Saya mau ke Bang Andre dulu.
Bang Andre, kenapa kemudian pengurus Golkar di daerah lebih condong ke Pak Prabowo?
Karena yang ditawarkan Pak Prabowo jumlahnya lebih banyak.
Satu Menko, lima menteri.
Empat menteri dari partai.
satu dari golkar
Itu benar nggak tawarannya?
Saya rasa kan kalau mendengar keterangan tadi Maman Abdurrahman ya, Ketua DPD Golkar Kalimantan Barat kan jelas.
Bahwa menjelaskan bahwa alasan kenapa cenderung ke Pak Prabowo karena pertama Pak Prabowo juga pernah menjadi kader Golkar.
Dan punya kedekatan yang begitu dalam dengan Partai Golkar.
Itu kan penjelasannya jelas.
Bukan sekedar yang disampaikan Nana tadi.
Tawaran satu Menko.
Kalau itu saya terus terang nggak tahu, Nana.
Tapi Anda sebagai anggota Dewan Pembina masa nggak tahu?
Ini kan pasti ada kalkulasinya.
Mas Bimo aja tadi menyampaikan dalam pembicaraan negosiasi pasti kan ada kalkulasi.
Ya tentu komunikasi terus dilakukan.
Karena begini, Pak Prabowo kan dari awal punya konsep bahwa membangun Indonesia itu harus dilakukan dengan semangat gotong royong.
Bahkan Pak Prabowo berulang kali menegaskan kalau beliau terpilih menjadi presiden, seluruh kekuatan politik yang ada di Indonesia akan dirangkul dan diajak bersama-sama membangun Indonesia.
Berarti kalau Pak Prabowo menang, ya tentu teman-teman PDI Perjuangan pun PDI Perjuangan yang dirangkul gitu loh.
Itu komitmen Pak Prabowo karena beliau mempercayai bahwa demokrasi Indonesia ini demokrasi yang khas, yang bagaimana kita harus menciptakan persatuan.
Inilah komitmen Pak Prabowo.
Sehingga beliau ingin merangkul seluruh kekuatan yang ada untuk sama-sama membangun Indonesia, termasuk Partai Golkar sebagai kekuatan besar di Indonesia.
Dan berpengalaman dengan karya dan kekaryaannya gitu loh.
Dan tentu akan produktif bagi efektivitas pemerintahan Pak Prabowo.
Merangkul Golkar ini termasuk dari arahan Presiden Jokowi nggak kepada Pak Prabowo dan Gerindra?
Ya, tentu Pak Prabowo sebagai ketua umum Partai Gerindra, calon presiden ya, yang juga bagian dari koalisi pemerintahan ya, tentu kan seperti biasa.
Beliau akan memutuskan bersama dengan Pak Gus Muhaymin, tapi tentu beliau akan terus berdiskusi dengan Pak Jokowi.
Karena bagaimanapun juga.
Pak Prabowo secara tegas sudah menegaskan bahwa kepemimpinan Pak Prabowo atau pemerintahan Pak Prabowo 2024-2029 merupakan keberlanjutan dari pemerintahan Pak Jokowi sebelumnya.
Oke, tadi kalau dari Oke, tapi dari PDI Perjuangan tadi menjamin kalau misalnya PDI Perjuangan bersama dengan Golkar, maka turbulensi di internal Golkar itu dijamin nggak akan terjadi. Itu komitmennya gitu,
Gerindra bisa nggak menjamin bahwa tidak akan ada turbulensi di tubuh Partai Golkar kalau Golkar bergabung ke Gerindra?
Tentu kami tidak ingin.
Mengomentari urusan internal rumah tangga partai lain gitu.
Tapi kan rekan koalisi itu saling menjaga.
Nana ini kita Nana ini juga terlalu tendensius dia.
Iya, jadi Nana, begini Nana.
Saya rasakan keterangan Pak Erlangga itu sudah jelas.
Ya, bahwa semua kader Golkar seperti keterangan Bang Doli tadi bahwa seluruh DPD 1 itu sangat solid mendukung kepemimpinan Pak Erlangga.
Lalu kita lihat seluruh dewan.
Mulai Dewan Pembina.
Dewan Pakar, Dewan Penasehat, Dewan apa lagi, Bang?
Itu semuanya solid bersama mendukung kepemimpinan Pak Erlangga.
Saya rasa tidak ada turbulensi di Golkar saat ini.
Yang ada saat ini Golkar akan segera menentukan apakah ke Pak Prabowo atau Mas Ganjar gitu loh.
Itu yang saya tangkap dari keterangan Pak.
jadi gerindra meyakini bahwa tidak akan ada turbulensi di tubuh partai golkar
Kami meyakini dan saya hari ini sengaja loh pakai baju kuning ini.
Ini maksudnya apa nih?
Insya Allah tentu.
Kita akan bersama-sama dengan Bang Doli mengantarkan Pak Prabowo ke KPU nanti.
Ini harapannya Gerindra sama harapannya PDI Perjuangan.
Sama-sama, nanti ujungnya gimana kita nggak tahu.
Mas Umam, ini publik membaca ya ketika kemudian Erlangga Hartarto bertemu dengan Mbak Puan Maharani membentuk tim teknis.
Sepertinya kita juga dapat info bahwa Golkar lebih condong ke Ganjar Pranowo.
Tapi tiba-tiba seminggu kemudian berubah 180 derajat.
Salah satu pemilik suara juga mengatakan bahwa suara Golkar ini condong ke Prabowo Subianto.
Pertanyaan saya, apakah ini kemudian ada kaitan dari gejolak Munaslub, dari sikap Golkar dan sinyal arahan Presiden?
Anda melihatnya begitu?
Isu ini memang sangat sensitif, Mbak Nana.
Karena bagaimanapun juga ini melibatkan aurat internal salah satu partai besar di Indonesia.
Tetapi dalam sejumlah pengamatan yang barangkali didasarkan pada informasi spekulatif.
Tetapi seolah terkonfirmasi bahwa pergerakan di dalam internal Partai Golkar memang tidak lepas dari ada upaya.
Elemen-elemen tertentu yang menggunakan dua pendekatan.
Baik instrumen penegakan hukum maupun instrumen politik kekuasaan di dalam internal Golkar itu sendiri.
Nah, oleh karena itu apa yang terjadi kemarin pengumpulan ketua DPD di Bali.
Saya melihat itu sebagai sebuah upaya mitigasi internal Golkar untuk meredam gejolak itu.
Di satu sisi betul upaya untuk mengumpulkan itu dibuat solid.
Dpd menyatakan menolak Munas.
Tetapi di saat yang sama ketika muncul penegasan nama suara.
Pak Prabowo Subianto itu adalah sebuah upaya negosiasi.
Karena bagaimanapun juga lagi menurut
Dengan siapa nih?
Negosiasi terhadap elemen elemen kekuatan yang tadi mencoba untuk.
elemen elemen kekuatan apa elemen elemen kekuasaan
Elemen kekuatan dan kekuasaan yang dibahasakan oleh Pak Erlangga tadi sebagai bajak laut tadi itu.
Nah, bajak laut itu bukan dari elemen yang murni dari luar.
Tetapi dia bersembunyi di dalam satu kapal besar bernama Golkar yang kemudian berpotensi memiliki kekuatan.
Untuk mendelegitimasi, menghantam atau bahkan men-take over kepemimpinan di dalam Golkar itu sendiri.
Nah, oleh karena itu ini adalah upaya negosiasi, mitigasi.
Karena bagaimanapun juga target dari bajak laut tadi itu.
Sepertinya mencoba untuk mendapatkan tiket kosong.
Karena kita tahu Pak Erlangga dengan timnya betul-betul berusaha untuk mewujudkan agenda yang disampaikan oleh Munas.
Untuk mendapatkan posisi cawapres.
Kemudian pembagian portofolio.
Yang juga cukup kuat dan menguntungkan bagi Golkar.
Ketika ini kemudian prosesnya agak lama.
Maka kemudian ada pihak-pihak yang tidak sabar.
Nah, pihak pihak yang tidak sabar itulah yang kemudian ingin segera memangkas.
Otoritas dari kekuasaan kepemimpinan di internal Golkar.
Dengan mengambil cek kosong itu.
Yang kemudian diberikan kepada satu capres tertentu.
Nah, di situasi ketidakpastian ini sepertinya PDIP.
Direpresentasikan oleh Mbak Puan.
Melakukan pendekatan yang cukup efektif.
Karena bagaimanapun juga Golkar.
Syarat dengan ketidakpastian PKB sendiri.
Juga sedang mengalami ketidakpastian.
Di situlah kemudian celah pintu bagi PDIP.
Untuk masuk menawarkan opsi opsi yang lebih visible dan rasional.
Oke, Mas Umam, pertanyaan saya langsung singkat saja ya.
Apakah kemudian perubahan sikap Golkar yang tadinya dari Ganjar ke Prabowo?
Itu karena membaca sinyal kode kodenya presiden?
Saya pikir iya, ada kaitan itu.
Dan indikasinya juga cukup clear.
Meskipun juga dalam konteks penentuan internal ya.
Bang Andre juga pasti mencermati secara lebih detail.
Cawapresnya itu per hari ini juga belum clear.
Oleh karena itu kemudian muncul.
Kalau misal satu Pak Erick dikabulkan.
Meskipun mendapatkan restu konon kabarnya dari Pak Jokowi.
Tetapi dia didukung oleh PAN.
Representasi dari basis kekuatan Muhammadiyah.
Kalau Caimin kemudian dinegasikan.
Maka ini ada dua kekuatan yang berpotensi tabrakan.
Nah, maka kemudian.
jangan diperluan golkar
jangan diperluan golkar
Golkar mungkin tidak mengajukan nama.
Tetapi kemudian tadi ada satu sinyal yang cukup clear.
Pak Erlangga menyatakan satu nama.
Misalnya salah satunya adalah Gibran.
Sebagai titik tengah untuk kemudian.
Diterima oleh semua partai koalisi di KKI.
Sehingga kemudian tidak ada satu kekuatan yang.
Dianggap kalah atau menang.
Dalam konteks negosiasi politik.
Oke, jadi ada proposal menjadikan Golkar sebagai kendaraan politiknya Gibran.
Nanti kita akan bahas lebih dalam.
Saya akan tanya ke Bang Doli sebagai Wakil Ketua Umum Golkar.
Udah senyum-senyum aja nih kayaknya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Kita kan terbuka dengan.
Komunikasi lancar.
Golkar itu kan.
Organisasi dan partai besar.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber.
Kita baca bersama ini pernyataan dari salah satu politisi.
Partai Golkar yang belak-belakan menyebut dua nama.
Yang kemungkinan bisa di endorse oleh Partai Golkar dalam kontestasi Pilpres.
Ini pernyataan dari Nusron Wahid.
Menjadi kota dagang.
Jasa dan industri yang luar biasa.
Banyak event berdatangan di Kota Solo.
Sehingga ekonomi tumbuh.
Sementara tentang Ridwan Kamil.
Nama Kang Emil selalu masuk dalam radar survei kepemimpinan.
Karena kinerjanya dan sekian legacy di Jawa Barat.
Dan beliau juga representasi kader Golkar.
Ini Nusron Wahid.
Kepala Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar.
Menyebut bahwa dua nama.
Ridwan Kamil dan juga Gibran.
Bisa menjadi alternatif cawapres.
Sekarang pertanyaan saya.
Apakah kemudian Golkar serius membuka peluang?
Nama Gibran dan juga Ridwan Kamil?
Sebagai alternatif cawapres.
Yang akan diajukan?
Pertama saya mau.
Pertanyaan ini sebetulnya.
Harus mengkoreksi tadi ya.
Bahwa Golkar itu.
Pertama, tidak ada dalam posisi.
Berubah sikap dari satu.
kita ini belum memutuskan apa apa
jadi jangan dikoreksi
Belum memutuskan apa apa.
Besok berubah 180 derajat.
Itu nggak ada.
Ini kan sekarang kita dalam proses.
Yang semua kemungkinan itu ada.
Termasuk tadi yang sebutkan ini.
Ini kan nama-nama yang memang sekarang.
Ini dikait kaitkan dengan.
Semua orang akan bisa mengaitkan.
Dan kemudian juga.
Pernah disebutkan juga.
Pembicaraan di Gerindra.
Kan pertama kali yang memunculkan ini kan.
Teman teman dari Gerindra.
Untuk jadi calon.
Nah, kalau kemudian nanti.
Di dalam pembicaraan.
Salah satu yang dibicarakan.
Dana hal lagi juga yang dibicarakan.
Tentu bagaimana kita membangun koalisi.
Antara satu partai politik.
Dengan partai yang lain.
Ya itu nanti kan.
Sama juga dengan.
Ridwan Kamil memang.
Kader Partai Golkar.
Salah satu wakil ketua.
Di Partai Golkar.
Salah satu bagian.
Nanti akan juga.
Menjadi salah satu.
Di dalam masing-masing.
Jadi Ridwan Kamil.
Pada saat negosiasi.
Dengan PDI Perjuangan.
Ya belum tahu.
Intinya kan begini, dalam proses pembicaraan itu saya agak risih.
Soal kata negosiasi.
Ini karena ini bukan dagangan.
Ya, kita kan mau bicarakan.
Tentang kerjasama politik.
Kerjasama politik ini kan.
Tapi juga ada.
Dari partai politik.
Ini harus kita.
Termasuk peran peran apa.
Selama 5 tahun.
Yang akan datang.
Kalau bicara soal.
Dua nama itu.
Dua nama itu kan.
Bisa kita bicarakan.
Yang kita bicarakan.
Karena itu yang sekarang sekarang.
Berada di dalam Partai Golkar.
Pak Gibran.
Pak Gibran itu kan nanti.
Dari teman teman Gerindra kan.
Kalau RK kan.
Sudah menjadi kadernya Partai Golkar.
Kamil sudah jadi.
Sudah jadi kadernya Partai Golkar.
Golkar keberatan nggak?
Kalau misalnya Golkar menjadi kendaraan politiknya Gibran.
Selama memang dalam proses pembicaraannya itu.
Juga bisa disepakati.
Ya, kalau itu menjadi bagian.
Kan nanti pembicaranya kan.
Bukan hanya itu kan.
Bukan hanya soal capres.
Bukan hanya soal.
Apa yang harus kita lakukan.
Tapi kemudian tadi itu.
Banyak hal yang didiskusikan.
Itu yang membuat kita ini.
Nggak bisa buru buru.
Kemudian mengambil sikap.
Hari ini begini.
Karena masih banyak yang dibicarakan.
Golkar tidak keberatan.
Kalau misalnya nanti.
Menggunakan Golkar sebagai kendaraan politiknya.
Kalau nanti MK mengabulkan.
Menjadi 35 tahun.
Gerindra mempertimbangkan Mas Gibran.
Menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Kan Pak Prabowo sudah menyampaikan.
Berulang kali juga.
Ini adalah pemimpin.
Masa depan Indonesia.
Wali kota muda.
Untuk bisa memimpin Indonesia.
Kalau memang nanti.
Apakah nama Mas Gibran?
Atau nama Pak Erlangga.
Atau nama Pak Gus Muhaymin.
Atau nama Pak Erick.
Tentu Pak Prabowo akan.
tapi yang jelas
sampai detik ini
kita bisa mengambil
Tapi yang jelas sampai detik ini saya ingin menegaskan lagi bahwa kandidat cawapres terkuat Pak Prabowo sampai hari ini ya Muhaymin Iskandar.
Karena memang kami berkoalisi dengan PKB.
Tapi berarti nama Mas Gibran juga dipertimbangkan, apalagi kalau Golkar menyodorkan itu.
Ya nanti kita diskusikan bersama-sama dan tetap Gus Muhaimin salah satu pemegang kunci Inggris yang menentukan.
Kalau Gus Muhaymin setuju?
Ya, kan sekali lagi kan Gus Muhaimin itu bisa menggunakan golden ticketnya untuk beliau sendiri atau menyerahkan kepada orang lain.
Ya terserah beliau nanti bagaimana.
Pak Prabowo pernah mengkomunikasikan peluangnya Mas Gibran menjadi cawapres nggak ke Pak Jokowi?
Saya rasa seluruh diskusi silaturahim antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi, saya rasa semua pihak kan juga tahu bahwa Pak Prabowo.
Artinya dikomunikasikan ya?
Sudah berkomunikasi dengan Pak.
Saya tidak tahu detailnya.
Tapi yang saya tahu bahwa Pak Prabowo banyak belajar dengan Pak Jokowi.
Bahwa Pak Prabowo tidak malu-malu, bahkan di Transmedia hari ini Pak Prabowo menyampaikan bahwa beliau tidak akan malu-malu mengakui bahwa.
Beliau banyak belajar dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Itu beliau sampaikan.
Tapi soal apakah beliau konsultasi, soal apakah Mas Gibran jadi cawapres, saya tidak tahu detail.
Tapi yang saya pastikan bahwa Pak Prabowo banyak belajar dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Kalau misalnya melihat nih Golkar sudah nggak masalah menjadi kendaraan politiknya Mas Gibran.
Gerindra juga kalau misalnya nanti semua partai koalisi setuju ya juga akan mempertimbangkan.
Apalagi misalnya Caimin juga setuju Mas Gibran menjadi titik negosiasi seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Umam.
Ini PDI Perjuangan bagaimana?
Gini nah, PDI Perjuangan ini kan terus berusaha menjadi partai modern.
Dengan tidak kehilangan roh ideologis.
Di dalam membangun sistem organisasi modern ini salah satu adalah bagaimana sistem meritokrasi di dalam proses jenjang itu dipersiapkan dengan sekolah partai termasuk sekolah kepala daerah.
Dan tentunya dalam dinamika yang terjadi saat ini, dengan dinamika dari berbagai partai, termasuk di Gerindra, di Golkar, di PKB, juga di PDI Perjuangan, di Partai PAN.
Memang tidak bisa lepaskan.
Tidak bisa dilepaskan dari dinamika yang secara logis kita lihat terus ada di wacana publik yang terekam di berbagai kalkulasi kalkulasi politik di media massa.
Tapi pada prinsipnya bahwa tidak bisa partai politik atau tokoh politik itu di dalam melakukan manuver politik.
Kalau kita membahasakannya proses negosiasi dalam tanda petik membangun konsensus untuk bermusyawarah menentukan seseorang itu.
Harus tetap mengedukasi di dalam hal hal yang menyangkut statement-statement dalam kaitan mengedukasi masyarakat.
Karena akhirnya atau partisipasi di dalam proses pemilu itu adalah bagaimana rakyat dengan edukasi yang dilakukan oleh partai politik itu memberikan inspirasi atau menggerakkan untuk memilih.
Nah, dalam kaitan penyebutan yang pertama tadi aku perlu tak koreksi Nana, kamu ngomong bahwa ini tadi kelihatan sekali.
Penempatan framing entah kamu atau.
Gimana ya maksudnya Mas?
Seolah-olah Pak Jokowi ini ngikut urusan Golkar, kemudian.
Mohon maaf, CNN ini memframing positioning Pak Jokowi ini hal-hal yang menyangkut proses internal partai di Gerindra, di Golkar.
Juga proses di.
Kami tidak melakukan framing karena kan ini Gerindra juga menyatakan bahwa ada diskusi.
Seolah olah ada keikutsertaan atau intervensi seorang Pak Jokowi yang hari ini ada seorang presiden.
Ini ditegaskan oleh Pak Jokowi sendiri bahwa itu adalah betul betul internal Golkar. Ini saya tegaskan dulu.
Kemudian hal yang menyangkut Gibran.
Silakan ya, sekarang ada wacana, tapi tidak ada kaitan dengan Gibran sendiri.
Dia kemarin ikut.
Pembekalan pendidikan kader partai di Lenteng Agung, ditanya ibu langsung, dia menjawab tidak mencalonkan diri.
Dan tidak ingin jadi wapres.
Itu dijawab, saya dengar dari.
sudah ada pernyataan resmi
Sudah ada pernyataan di depan Pak Sekjen.

Di depan Pak Sekjen juga demikian.
Karena tadi kalau ada berbagai dinamika politik yang mengkonstruksi dalam tubuh PDI Perjuangan.
Biasanya Ibu Ketua Umum juga mensolidkan kader-kadernya di tiga pilar.
Di struktural, di legislatif maupun di eksekutif.
Jadi saya tegaskan kembali bahwa Gibran pun, Mas Wali pun tidak kita calonkan sebagai wakil presiden.
Karena memang kita taat konstitusi.
Kita taat undang-undang.
Di mana di situ batas umurnya 40 tahun.
Kalau misalnya MK kemudian memutuskan. Nah, sekarang kemudian MK
Kemudian DPR juga ada yang menginisiasi.
Perubahan faktor revisi.
Itu kan prosesnya setiap 5 tahun kita evaluasi.
Dan itu tidak boleh dikaitkan dengan kepentingan keinginan Pak Jokowi ingin membawa Mas Wali, Mas Gibran untuk calon.
Yang kali ini media baik di medsos, di mainstream itu memframing.
Seolah-olah Pak Jokowi menggunakan instrumen kekuasaannya.
Mengubah undang-undang dengan umur 35 tahun.
Kemudian menyiapkan Gibran untuk menjadi wakil presidennya.
Dan mengorkestrasi Golkar.
Macam. Ini saya tegaskan dulu.
Pak Jokowi tidak mengatakan itu.
Dia terlibat dalam urusan itu.
Itu penuh urusan partai-partai politik.
Gugatnya yang pertama adalah Partai Solidaritas Indonesia (PSI).
Dua kepala daerah dari Gerindra.
Satu wali kota Bukit Tinggi, anak buahnya Bang Andres.
Satu lagi Wakil Bupati Lampung Selatan.
Kemudian ada Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Apa kaitannya dengan Pak Jokowi?
Saya tegaskan dulu.
Iya kan? Ini penting.
tidak ada yang mengaitkan
Saya kan pertanyaan saya tadi kalau misalnya nanti MK kemudian memutuskan batas usia capres ataupun cawapres.
Apa kaitan dengan Gibran?
Dan kepentingan Pak Jokowi.
Kan nggak ada.
Ini murni dari Gerindra.
Murni bagi setiap warga negara.
Itu kita memahami dan membolehkan.
Ada ketidakpuasan terhadap hal yang menyangkut konstitusi.
Ranahnya memang Mahkamah Konstitusi. Saya kira gitu.
Tapi dari PDI Perjuangan sendiri kalau misalnya di Partai Golkar membidik Ridwan Kamil.
Itu betul nggak untuk menjadi cawapresnya Mas?
Dalam konteks pembicaraan dengan Partai Golkar.
Saya kira sah sah saja.
Kalau misalnya tadi Mbak Puan menghargai internal Golkar.
Terus ada pembicaraan.
Itu sangat mungkin terjadi bentuk kerjasama tadi.
Tetapi itu tetap dalam kerangka juga mencerdaskan cara berpikir publik.
Bagaimana partisipasi dukungan misalnya saja ini.
Ada Pak Ganjar, ada Pak Mahfud MD, ada Pak Ganjar, ada Ridwan Kamil.
Ada Pak Ganjar dengan Sandiaga Uno atau ada dengan Pak Erick Thohir.
Itu bagaimana publik juga berpartisipasi ikut memberikan rasionalisasinya.
Kalau Ridwan Kamil posisinya karena apa?
Provinsi Jawa Barat ya di situ.
Saya tidak tahu.
Ini karena wilayah yang di wilayah.
Kalau di tempat kita adalah para pemimpin-pemimpin.
Kalau kita kan hanya memberikan penjelasannya.
Jadi ada kalkulasi-kalkulasi itu, tetapi tetap dalam kerangka bagaimana publik ini juga cerdas.
Di dalam proses permufakatan di antara mereka.
Kalau bahasamu kan tadi ekstrim, negosiasi.
Betul, kayak dagang sapi.
Ini kan justru kita berdemokrasi itu bermufakat.
Kemudian bahwa permufakatan itu dibawa ke proses elektoral.
Tapi ini ada sesuatu yang dinamis.
Bagaimana kalau misalnya Golkar menyodorkan Pak Erlangga, menyodorkan Pak Ridwan Kamil.
Pak Prabowo menyodorkan Pak Erick Thohir.
Ini adalah dinamika yang harus mencerdaskan publik.
Dan di situ ada partisipasi.
Mas Umam tadi harus di ini nih.
Tadi kan Anda yang mengaitkan ya dengan kekuasaan.
Bahwa ini seolah kami memframing ada keterlibatannya Pak Jokowi di sini.
Karena Gibran dikaitkan dengan gugatan uji materi di MK.
Oke, baik Mbak. Terima kasih bola panasnya dikasih ke saya.
Padahal dia yang ciptain. Ya.
Tapi bagaimanapun juga.
Ini namanya Mas Gibran memang ada di survei-survei dan memang Gerindra.
Framing itu begitu kuat.
Tertangkap dalam konteks media secara umum.
Apa yang kemarin terjadi misalnya di Pindad.
Bagaimana kemudian di situ ada hadir Pak Prabowo.
Kemudian ada Pak Erick Thohir.
Di situ juga ada Pak Jokowi.
Diakui atau tidak.
Memang betul itu agenda bisnis pertahanan.
Tapi per hari ini, Mbak.
Sebenarnya tidak ada isu pertahanan yang cukup sensitif.
Dan juga perlu urgent untuk ditanggapi oleh presiden.
Tetapi kemudian itu ada diadakan.
Dan itu adalah bukan sekedar isu pertahanan.
Kalau isu pertahanan itu konteksnya Papua tuh.
Kemarin terkait dengan operasi militer.
Terbentuk.
Kalau misal kemudian kemarin yang terjadi di Kabupaten Malang itu Pindad.
Itu adalah panggung politik yang sengaja diciptakan.
Untuk kemudian ya elemen kekuasaan tertentu.
Yang kemudian memberikan panggung yang luar biasa kepada Pak Prabowo dan juga Pak Erick Thohir.
Oleh karena itu, betul tadi yang disampaikan oleh Mas Bimo.
Bahwa itu kemudian bisa dianggap sebagai hal yang tidak linear.
Tetapi persepsi yang terbangun memang cukup kuat di situ.
Tetapi saya ingin menambahkan, Mbak.
Saya mencermati betul tadi respon dari Mas Bimo.
Kalau misal kemudian nama Gibran menguat.
Saya pikir ini akan dianggap sebagai sebuah triple offside.
Apalagi terlebih kalau misal Golkar memberikan ruang yang sama kepada Mas Gibran.
Untuk menjadi cawapres dari Pak Prabowo.
Offset pertama, dulu ketika KIB dideklarasikan.
Semua persepsi, baik itu informasi spekulatif maupun relatif valid.
Dipersepsikan itu adalah diperuntukkan untuk Pak Ganjar.
Yang notabene darah politiknya darah dari PDIP.
Ada upaya untuk mengintervensi, untuk mengorkestrasi.
Bagaimana kemudian di fait accompli PDIP.
Untuk mengikuti agenda kepentingan itu.
Kemudian sekarang Mas Gibran, darah politiknya juga dari PDIP.
Kemudian kalau misal dua nama ini terus berlanjut.
Kemarin Pak Ganjar sudah selesai.
Sekarang Mas Gibran.
Bagaimana kemudian pertanyaan kepada kredibilitas dan juga arah politik dari Pak Jokowi.
Nah, kalau misal kemudian ini, Mbak.
Saya pikir akan ada reaksi serius dari PDIP.
Dan ini akan kemudian menjadi evaluasi yang cukup signifikan.
Maka pertanyaan dari Mas Bimo tadi.
Bahwa taat aturan, taat konstitusi seolah kemudian dinegasikan, dinafikan oleh elemen tertentu.
Saya pikir apa upaya untuk menggugat cawapres itu.
Satu, tidak ada hal yang urgent.
Terkait dengan umur cawapres.
Yang kedua, sangat tendensius diarahkan kepada siapa.
Nah, oleh karena itu mungkin ini yang disebut oleh Kim Jen Chappell sebagai autocratic legalism.
Apa yang diinginkan itu yang kemudian diusahakan.
Padahal momentum itu betul tadi.
Itu kan bisa didiskusikan dulu.
Ketika bicara tentang undang undang pemilu tahun 2021.
Tetapi nggak ada yang bicarakan itu.
Sekarang ketika proses negosiasi berjalan.
Kemudian dibuka itu dan dilakukan.
Nah, inilah yang kemudian harus kita cermati.
Dan bagaimanapun juga kalau misal kemudian proses ini berlanjut.
Harus bersiap siap dengan segala kemungkinan.
Tetapi saya tidak yakin PDIP akan berdiri sendiri.
Atau hanya mengandalkan P3.
Maka proses negosiasi itu harus dilakukan.
Untuk mendapatkan mesin politik yang jauh lebih optimal.
Untuk berhadapan dengan Pak Prabowo.
Yang per hari ini semakin solid.
Oke, jadi PDI Perjuangan dalam posisi siap tempur untuk merebut Golkar begitu?
Ya, merebut Golkar karena bagaimanapun juga Golkar menjadi penentu yang cukup signifikan.
Karena kami dengar nih PDI Perjuangan.
Betul-betul ingin Golkar.
Dan PKB bisa bergabung nih ke koalisinya Mas Ganjar.
Nah, oleh karena itu.
Oleh karena itu Golkar memang.
Kalau misal kemudian tadi.
Ada situasi yang tidak mudah dihadapi oleh Pak Prabowo.
Satu sisi PKB representasi dari basis kekuatan politik Nahdliyin.
Di sisi yang lain, Pak Erick Thohir.
Dia tidak representasi dari kekuatan Islam mana pun.
Tetapi PAN adalah representasi basis kekuatan Muhammadiyah.
Kalau dipilih salah satu ini bisa menciptakan chaos.
Maka kemudian supaya kemudian tidak terjadi tabrakan.
Dipilihlah kemudian satu opsi yang relatif bisa mengamankan itu.
Golkar dianggap bisa memberikan opsi itu.
Meskipun kemudian kita tidak tahu.
Apakah kemudian nama Pak Erlangga memungkinkan untuk diajukan di situ?
Penentuan cawapres, elektabilitas bukan hal utama.
Penentuan cawapres bukan faktor dukungan kepartean yang bisa menggenapi presidensial threshold.
Tetapi juga logistik, ideologis, dan yang terpenting sering kali faktor kerentanan.
Apakah ada kasus, apakah ada isu etik.
Karena itu bisa jadi alat untuk mendegradasi ketika kemudian masuk di dalam zona kontestasi.
Bang Doli terakhir ya.
Golkar ini seperti bunga yang diperebutkan ya oleh koalisinya Mas Ganjar dan juga Pak Prabowo.
Jadi bagaimana kemudian Golkar nanti akan memilih di ujung?
Apakah untuk power sharing atau untuk posisi cawapres atau bagaimana?
Ya, tentu yang saya katakan tadi, kita akan membuat banyak hal yang perlu didiskusikan kepada ini.
Intinya adalah pertama tentu untuk kepentingan bangsa dan negara.
Pada koalisi mana kita akan berlabuh yang ini lebih menguntungkan buat kepentingan bangsa negara.
Yang kedua adalah tentu kita ingin dalam kontestasi kan menang.
Tidak ada saya kira semua orang membicarakan tentang soal bangunan koalisi.
Kerjasama dengan siapa pun kalau memang tidak ingin menambah ini menjadi menang.
Nah, yang ketiga, karena ini kan politik ya, dan ini kemudian bicara tentang bagaimana menahkodai Indonesia ini 5-10 tahun yang akan datang dan seterusnya.
Tentu Golkar ingin ikut berperan, ingin ikut berkontribusi.
Nah, ini nanti yang akan kita juga bicarakan, peran apa yang bisa diberikan oleh masing-masing yang sekarang kita nominasi kepada Golkar.
Apakah wakil presiden, apakah kemudian kerjasama di parlemen seperti apa, bagaimana kita sama-sama menangkan pileg, ya, dan yang lain-lain.
Terakhir singkat saja Bang Doli, ini akan Golkar akan putuskan nanti di ujung menjelang pendaftaran seperti pemilu 2014-2019 atau lebih cepat?
Dengan kondisi yang sekarang nih, kondisi politik.
Diputuskan pada momentum yang tepat.
Oke, ya momentum yang tepat tuh gimana?
Ya, momentum yang tepat. Momentum yang tepat itu bisa besok, bisa 2 bulan, bisa sebulan, bisa.
Kita lihat nanti situasi politiknya ya.
Apakah kemudian ada turbulensi atau tidak di Partai Golkar itu akan menjadi momentum juga.
Insya Allah tidak ada turbulensi.
Oke, kita lihat nanti bagaimana ke depannya.
Semoga apa yang disampaikan oleh Bang Doli tadi dikabulkan ya.
Soal ini nggak ada turbulensi.
Oke, itu harapannya Bang Andre itu.
Ini juga harapannya Mas Bimo.
Golkar bisa bergabung.
Dan setelah ini kita akan saksikan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Seru sekali diskusi hari ini.
Ini aku jadi bahan bulian.
Kita kedatangan orang-orang hebat, orang-orang penting tuh hari ini.
Kita kedatangan Bapak Arya Bima.
Ya, kenapa? Rambut putih ya?
Tadi saya sempat nanya ke tim kreatif gitu.
Kok bisa undang Bapak Arya Bima?
Tim kreatifnya bilang, ketukar sama Bima Arya.
Deket soalnya namanya.
Kalau kau suka sama Bang Arya Bima, kalau aku tuh suka sama Bang Andre Rosiade.
Nggak cuman itu, Pak. Di
Di sosial media kalau kita perhatikan sekarang ya.
Ih, sering banget viral banget.
Di mana ada daerah langka tabung gas.
Orang lapor ke Bang Andre langsung ada.
Langsung ada di situ.
Sekarang distributor, Bang.
Kita nggak siap gitu, Bang.
Kalau misalnya abang tiba-tiba tempel baliho gede-gede.
Sedia.
Di saya aja.
Bisa jadi malah jadi taktik marketing ya.
Kita juga nggak kelupaan.
Kita ada Bapak Ahmad Doli.
KIB masih ada, Pak.
masih ada pak
P3 dukung Pak Ganjar, kita jadi bingung.
Ini KIB tuh B-nya masih bersatu apa udah bubar?
Alhamdulillah kalau masih bersatu.
Karena udah bahas semua, aku juga paling favorit adalah Mas Umam.
Profesor, dosen, pengamat politik.
Kita nggak nemu materi tentang Mas Umam.
Coba nyari sensasi nggak ada.
Berarti sudah steril.
Soalnya Mas Umam tuh dia politik.
Dia pengamat politik yang lurus gitu.
Dosen yang lurus.
Emang ada yang enggak?
Ada satu yang menghina presiden.
Kasih tahu lah siapa dosen yang menghina presiden.
enggak enak disebut di sini
Masa aku nyebut Rocky Gerung?
Tapi kalau kita ngomongin hari ini temanya adalah
Golkar pilih Prabowo atau Ganjar.
Tapi ada yang menarik.
Kalau misalnya kita perhatikan sebagai rakyat biasa nih, bapak-bapak.
Kayaknya nih Golkar ini punya kekuatan magic.
Punya kekuatan ajaib.
Karena dari tahun ke tahun semua yang berkoalisi dengan Golkar.
Semua yang didukung dengan Golkar itu tuh kayaknya tuh capresnya menang.
Dari tahun ke tahun.
Mohon maaf Pak Prabowo.
Kayaknya emang berat.
Wah, lu risetnya salah nih.
Emang agak berat itu kayaknya.
tapi nanti diulang dua ribu dua puluh empat insya allah menang
Insya Allah menang. Nah, insya Allah.
Jangan-jangan syarat jadi presiden di Indonesia itu ada tiga.
Berprestasi, elektabilitas tinggi, didukung Golkar.
Itu syarat untuk jadi presiden.
siarat jadi presiden
Karena ya kondisi sekarang ini ketika Golkar bingung menentukan pilihannya.
Itu tuh bikin kita bingung juga.
Saya pernah baca berita gitu.
Ketika ditanya sama wartawan, Pak Airlangga dia bilang gitu.
Coba saya tanya Pak Zulhas dulu ya.
Setiap kali ditanya mau dukung siapa?
Betul, ditanya Pak Ganjar atau Pak Prabowo.
Saya tanya Pak Zulhas dulu ya.
Maksudnya ini kan kasihan Pak Zulhasnya gitu.
Jadi banyak pertanyaan dari Pak Erlangga.
Baru bangun kayak, aduh, nanya lagi nih orang.
Jadi banyak ya.
Dan juga nih ya, kalau kayak gini kan ke sana Golkar itu terutama Pak Airlangga jadi kayak cowok-cowok takut komitmen.
Yang ceweknya di mana-mana banyak.
Terus ketika cewek nanya, kita ini sebenarnya apa sih?
Terus jawabnya, coba tanya Pak Zulhas dulu ya.
Kalau gitu kita terima kasih.
Terima kasih sekali teman-teman dari Komisi co, Aldo dan juga Duto.
Semoga.
Setelah sentilan-sentilan ini Partai Golkar bisa menentukan pilihan ya.
Mau ke koalisinya Mas Ganjar atau koalisinya Pak Prabowo.
Terima kasih penampilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir di studio.
Dan kita akan ketemu Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.